Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengatakan penyebaran isu SARA seperti yang dilakukan jaringan Saracen.
Berpotensi terjadi di Pilkada serentak 2018 tahun depan dan pemilu serentak 2019.
Menteri Dalam Negeri menghimbau calon kepala daerah tidak menggunakan jaringan seperti Saracen.
Hanya untuk memenangkan kepentingan politik.
Mendagri Cahyokumolo mengapresiasi kerja Polri yang berhasil mengungkap jaringan Saracen.
Namun Mendagri mengakui penyebaran isu SARA sebagai alat politik sangat berpotensi terjadi di pesta demokrasi mendatang.
Mendagri berharap ada regulasi dan payung hukum yang mengatur soal sanksi dan aturan kampanye.
Jika calon kepala daerah, calon presiden, dan calon legislatif menggunakan jaringan seperti Saracen.
Undang-undangnya kan jelas, baik undang-undang IT.
Bawaslu dan KPU juga harus berani mencantumkan payung hukum.
Atau tim suksesnya yang berkampanye tidak adu program, tidak adu konsep, tapi mengujar kebencian, mengujar fitnah.
Mengujar SARA, saya kira harus berani untuk menindak, baik secara hukum maupun mungkin pada tahap didiskualifikasi.
Kami mengapresiasi kepada Polri yang mampu membongkar jaringan ini.